Kondisi buruk Aldila Dwi Alfian, anak pasangan Badriono dan Sumiati warga desa Aji Barang Kulon,
Kecamatan Ajibarang Banyumas sangat memprihatinkan.
Bocah 9 tahun yang diduga penderita gizi buruk atau marasmus gizi ini.
Tak mampu berdiri, hanya bisa digendong sang ibu.
Janet ya. Sudah pernah dibawa ke rumah sakit belum?
Pe ka hau le ora.
Ora, ora PKH ora oleh.
Terusan aku sing perlu dibantu.
Mau deh mbok misalnya anak apa ya?
Ke puskesmas gitu ya. Untuk persiapan Iya, gue jane KIS kan sekeluarga saya nggak dapat.
Keluarga Ardila berharap adanya uluran tangan dari instansi pemerintah.
Dan dapat bermain seperti anak-anak sebayanya.
Ardila tinggal bersama orang tua.
Dengan kondisi kemiskinan dan ekonomi yang serba kesulitan.
Mereka bahkan tak memiliki kartu Indonesia Sehat atau KIS.
Serta bantuan PKH.
Dalam rangka Baksos.
Sebagai bantuan sembako.
Memberikan sembako.
Saat ini tubuh Ardila kurus kering seperti tak berdaging.
Anggota Polresta Banyumas pun berencana.
Berkoordinasi dengan pihak terkait.
Agar keluarga Ardila keluar dari kemiskinan.